Jadi antara lain kalau misalnya belum sampai patah tulang ya kita memberikan terapi.
Dalam implementasi program percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Kalau kemudian lini belakang kita bisa bekerja solid seperti saat melawan Australia.
Nanti akan masuk ke MVP mana gitu.
Tapi gue harap pemain pemain asing ini bisa memberikan.